Sementara itu Syarifah Ima, ada seorang wanita yang mengaku fans Ferdy Sambo kembali menghebohkan ruang sidang Pengadilan Negeri Jakarta Selatan kemarin.
Syarifah nekat menarik tangan Ferdy Sambo saat masuk ke ruang sidang.
Aksi nekat ini merupakan kali kedua usai sebelumnya Syarifah pernah menerobos area steril dalam sidang Sambo.
Kala itu Syarifah berupaya ingin memberikan kado berupa bantal bergambar foto Ferdy Sambo.
Aksi ini berhasil digagalkan petugas yang meminta Syarifah untuk keluar ruang sidang.
Saat sidang tuntutan Sambo kemarin, Syarifah merangsek dan menarik tangan Ferdy Sambo.
Petugas langsung meminta Syarifah menjauh.
Setelah itu Syarifah kembali diminta keluar ruang sidang sambil berteriak memanggil nama Ferdy Sambo.